Presiden Joko Widodo menggelar rapat terbatas terkait persiapan ajang Asian Para Games 2018 di Istana Kepresidenan Bogor.
Presiden meminta momentum kesuksesan Asian Games 2018 dilanjutkan dengan kesuksesan Para Games 2018.
Salah satu fokus dalam rapat ini yakni aksesibilitas venue, persiapan wisma atlet, dan transportasi atlet.
Jokowi meminta agar akses untuk penyandang disabilitas diberikan secara gratis.
Indonesia menjadi tuan rumah ajang Para Games pada 6 hingga 13 Oktober mendatang.
Ajang ini akan diikuti 41 negara anggota Paralympic Committee dengan jumlah atlet sekitar 2.800, 1.800 official dan 500 media asing.
Ada 18 cabang olahraga yang akan dipertandingkan.
Saya minta momentum kesuksesan Asian Games ini yang telah kita raih dilanjutkan.
Kembali, kita lanjutkan kembali pada penyelenggaraan Asian Para Games.
Kita ingin menjadi tuan rumah yang baik, memberikan pelayanan yang maksimal bagi kurang lebih 2.888 atlet, 1.826 ofisial yang akan berpartisipasi di 18 cabang olahraga di Asian Para Games.
Sudah ada koresponden CNN Indonesia Nesya Megawati di Istana Bogor, Jawa Barat.
Nesia, selamat siang. Dari hasil ratas pagi tadi, apa saja yang masih harus dibenahi jelang perhelatan Asian Para Games?
Beberapa hal yang harus disiapkan juga, Elvira, salah satunya adalah mengenai renovasi Wisma Atlet ketika pada saat digunakan oleh para atlet Asian Games, terutama adalah mengenai misalnya renovasi tanah-tanah ataupun rumput-rumput yang udah kemudian kering, lalu kemudian juga permasalahan yang lainnya yang juga masih harus direnovasi di Wisma Atlet.
Tetapi memang kalau dilihat dari waktunya dan juga persiapan yang lainnya juga memang kayak seperti ruangan-ruangan ataupun kamar Wisma Atlet pun memang sudah disiapkan untuk para atlet dari Asian Para Games.
Artinya memang tidak banyak direnovasi.
Dan mengingat dan memang sebentar masih ada waktu sekitar satu bulan lagi, Elvira, pemerintah optimistis bahwa target persiapan venue dan yang lainnya juga akan bisa tercapai. Begitupun juga dengan target dari perolehan medali ataupun peringkat di Asian Para Games.
Bahwasannya kalau kemarin Indonesia mencapai pada posisi 9 di ASEAN Para Games sebelumnya, Indonesia atau pemerintah menargetkan saat ini akan di peringkat ketujuh.
Artinya dengan kalau peringkat ketujuh.
Artinya Indonesia, para atlet dari para games paling tidak bisa mendapatkan medali emas sekitar 16 medali emas dari 18 cabang olahraga yang diperlombakan nanti.
Nah, selain itu juga yang paling menarik dan juga informasi yang juga membahagiakan kita semua adalah Elvira, bahwasannya nanti untuk para penyandang disabilitas akan diberikan tiket nonton gratis.
Mekanismenya adalah para pemberian ataupun fasilitas dari akses tiket gratis ini.
INAPGOC yang diketuai oleh Raja Sapta Oktohari, bahwasannya nanti mekanismenya adalah dari pelaksana nanti bekerjasama dengan atau saat ini sudah bekerjasama dengan Kementerian Sosial untuk bisa mendata komunitas-komunitas dari penyandang disabilitas.
Nah, dari situlah nanti tiket-tiket akan diberikan kepada para penyandang disabilitas yang melalui komunitas.
Nah, tetapi memang ketika pada saat nanti pada saat penyelenggaraan nanti juga akan dibuka semacam posko, Elvira, di
Di sekitaran Graha GBK nantinya akan ada posko yang juga akan dikelola oleh Kementerian Sosial.
Kalau memang ada penyandang disabilitas yang tidak termasuk dalam komunitas, nanti bisa langsung datang ke posko untuk mendapatkan tiket gratis.
Tentu saja ini melalui juga justifikasi sehingga jangan sampai juga bahwasannya tiket gratis ini nantinya disalahgunakan kepada pihak-pihak lain.
Itu mengenai tiket. Tiket pun juga tentunya juga seperti Asian Games, Elvi.
Opening, ada closing, dan juga tiket pertandingan.
Mekanismenya seperti apa nanti memang sejauh ini tadi Okto Raja Sapta Oktohari mengatakan bahwasannya belum dibuka.
Penjualan tiket ini masih terus dievaluasi mengingat bagaimana evaluasi dari penyelenggaraan dari Asian Games yang kemarin.